Usai libur Lebaran, kantor Samsat Grobogan Jawa Tengah dipadati para wajib pajak.
Rata-rata para wajib pajak harus menyelesaikan kewajibannya sebelum jatuh tempo pada 15 April kemarin.
Usai libur Lebaran, kantor Samsat Grobogan, Jawa Tengah dipadati warga yang akan membayar pajak.
Rata-rata yang mengantre merupakan wajib pajak yang jatuh tempo tanggal 8 hingga 15 April kemarin.
Di mana pada tanggal tersebut kantor Samsat tutup karena cuti Lebaran.
Jika dibandingkan hari biasa, jumlah wajib pajak yang datang ini melonjak hingga 5 kali lipat.
Saking banyaknya yang datang, Samsat sampai harus mendirikan tenda untuk menampung wajib pajak.
Demi mengurai antrean, petugas berkeliling mengarahkan wajib pajak untuk membayar online supaya pelayanan lebih cepat.
Mengantisipasi lonjakan wajib pajak, kami siapkan tenda dan kursi supaya wajib pajak.
Nyaman dalam menunggu antrian melakukan pembayaran pajak.
Dan kami siapkan juga minuman bila mana wajib pajak haus di Samsat Grobogan.
Wajib pajak yang jatuh tempo pada 8 sampai 15 April tidak dikenai sanksi denda keterlambatan.
Dispensasi ini berlaku hingga 19 April 2021.
Rifai Handoko, Kompas TV, Grobogan, Jawa Tengah.